Subdit 1 Dittipid Cyber Bareskrim Polri berhasil menangkap tersangka berinisial PS, pelaku pedofil sesama jenis pada 12 Februari lalu.
Tersangka merupakan seorang guru ekstrakurikuler di sebuah sekolah di Jawa Timur.
Berdasarkan pemeriksaan, tersangka sudah melakukan pelecehan seksual sejak 8 tahun lalu.
Tercatat, ada 7 korban yang merupakan anak didik.
Aksi pencabulan tersebut dilakukan di lingkungan sekolah saat kondisi sepi atau sesudah pulang sekolah.
Tersangka kerap merekam dan mengunggah aksi pencabulan tersebut ke akun media sosial hingga ke akun komunitas pedofil yang anggotanya mencapai 350 orang.
Tersangka ini tadi disebutkan sebagai guru pramuka, sebagai pelatih bela diri.
Dan dia kan akhirnya memaksa kepada anak didiknya. Ya.
Ini ada sekitar 7 orang ya menjadi korban.
Orang jadi korban, sementara yang diakui 7 orang jadi korban, berumur antara 6 sampai 15 tahun.
Dia dicabuli dan disodomi tersangka selama 3 sampai 8 kali.
Hingga saat ini, penyidik masih mendata dan menghimbau agar para korban lain untuk segera melapor.
Tersangka dijerat pasal berlapis mulai dari Undang-Undang Perlindungan Anak, Undang-Undang Pornografi, dan Undang-Undang ITE dengan pidana 15 tahun penjara.
Badru Zamal, Jakarta.